Dr. Muhammad Nirsyad Safiro ini baru mulai bekerja di RSUD Kabupaten Morotai pada Desember 2022 lalu.
Dokter asal Makassar ini hidup jauh dari tanah kelahirannya.
Untuk menjadi spesialis jantung pertama di Pulau Morotai, Maluku Utara.
Ya, di usia Republik yang Agustus ini menjadi 78 tahun,
Pulau Morotai baru merasakan layanan dokter spesialis jantung.
Setelah Mirsyad datang akhir tahun lalu.
Padahal selama bertugas di RSUD Morotai,
Dokter lulusan Universitas Hasanuddin ini mencatat cukup banyak kasus jantung.
Setiap minggunya ada 7 hingga 10 pasien yang terdeteksi memiliki gangguan jantung dan pembuluh darah.
Sampai 4 di antaranya masuk dalam kategori serius.
Sehingga harus dirujuk ke rumah sakit yang lebih besar.
Menurut catatan pasien jantung di RSUD Morotai,
Pasien anak-anak cenderung mengidap penyakit jantung rematik.
Sementara pengidap penyakit jantung koroner berada di rentang usia 30 tahun ke atas.
Dengan laki-laki sebagai pasien dominan.
Memang butuh diagnosis yang tepat.
Nah, itu membutuhkan alat-alat yang mumpuni untuk saat ini.
Cuman memang karena keterbatasan di pulau ini.
Karena di pulau ini sebenarnya kecamatan sangat jauh.
Dan sangat terpencil.
Sehingga agak sulit untuk menjangkau fasilitas kesehatan.
Untuk tenaga nakes di sini kebetulan memang mereka belum lama terpapar dengan pasien jantung.
Jadi memang sebelum saya memang belum pernah ada pelayanan jantung.
Jadi mereka belum terbiasa dengan pelayanan jantung.
Tapi saya pelan-pelan mengajarkan kepada mereka untuk bagaimana menghadapi pasien jantung.
Bagaimana kita berpacu dengan waktu untuk menyelamatkan pasien jantung.
Sementara rumah sakit terdekat adalah Rumah Sakit Tobelo.
Berjarak 1 hingga 1,5 jam menggunakan speedboat.
Dalam beberapa kasus, sulit bagi tim dokter untuk memutuskan rujukan.
Karena terlalu berisiko bagi pasien dalam perjalanan.
Ini belum, Pak, belum Ibu.
Jadi kami masih pemeriksaan biasa, belum menggunakan peralatan.
Alatnya kami sudah ada.
Nanti sih menunggu perizinan.
Tetap masih dirujuk.
Kalau yang tidak parah kami akan tetap melaksanakan di sini, tidak dirujuk.
Kurangnya SDM dan alat yang mumpuni ini membuat warga antusias.
Ketika adanya bakti sosial pemeriksaan gratis dari Dokter Jantung Jakarta.
Alat yang digunakan pun menggunakan alat-alat mutakhir.
Yang belum pernah mereka
Lihat sebelumnya.
Alat-alat seperti ini belum ada nanti sih.
Dari Jakarta datang baru bisa.
Mempunyai kesehatan bisa berubah.
Alhamdulillah ada dokter yang datang.
Makanya kita bisa berobat anak, ya.
Harapannya mudah anak kita sehat.
Kendala bagi masyarakat Morotai untuk mendapatkan pelayanan kesehatan.
Bukan hanya dari tenaga medis dan peralatan.
Tapi juga dari segi akses dan transportasi.
Di Morotai tidak ada angkutan umum.
Hanya ada bentor sewaan atau menyewa kendaraan pribadi.
Akibatnya, biaya transportasi menggelembung.
Padahal mestinya pasien jantung harus kontrol sebulan sekali.
Jadi jarak ke rumah sakit mereka butuh waktu untuk menempuh.
Mereka membutuhkan biaya.
Secara contoh misalnya dia mau kontrol ke rumah sakit.
Berdua dengan pengantarnya.
Bisa sekitar 300 ribu untuk pulang balik.
Itu pun mereka karena jarak.
Kadang sampai ke rumah sakit itu sudah lewat jadwal poli.
Nah, jadi justru mereka harus menginap lagi satu hari.
Untuk itu menambah biaya lagi.
Dalam peta sejarah Perang Dunia Kedua.
Pulau Morotai dikenang.
Karena menjadi salah satu pijakan penting pasukan sekutu.
Untuk menaklukkan Jepang.
Dan akhirnya membawa kemerdekaan Indonesia.
Sayangnya, setelah puluhan tahun Indonesia merdeka,
Fasilitas kesehatan di Bumi Moro ini.
Masih tertinggal dibanding daerah lain.